Masih Apa? Pertanyaannya nih ya. Kenapa?
Soal masih ingat gak?
Iya, makanya itu saya mau tanya sama pemirsa juga.
Masih ingat tidak dengan pasangan yang menikah dengan beda usia 54 tahun?
Kemarin kita sempat beritakan ya.
Ke pemirsa di Good Morning juga.
Nah, sekarang kita akan coba.
Ingatkan lagi Anda dengan.
Seperti apa sih sebetulnya cerita mereka ini?
Tak ada yang menduga.
Telepon nyasar ini berbuah pernikahan beda usia 54 tahun.
Awalnya, keluarga Sofian mengira.
Bahwa gadis yang akan dinikahi adalah cucu sang nenek.
Keluarga akhirnya merestui pernikahan keduanya.
Pernikahan beda usia ini kemudian menjadi perbincangan.
Tak hanya di kalangan masyarakat.
Melainkan di dunia maya.
Kini, Oma Marta sudah tidak sendiri lagi.
Semenjak suaminya meninggal 10 tahun silam,
Belum ada satupun laki-laki.
Yang berhasil merebut hatinya.
Kini Sofian, pria 28 tahun,
Berjanji akan setia.
Hingga ajal memisahkan keduanya.
Gitu tuh kurang lebih ceritanya nih.
Pemirsa. Nah, sekarang langsung saja.
Kita berbicara dengan pengantin baru.
Ini masih wanginya masih kerasa.
Iya, masih ada bau-bau.
Ada Ibu Marta dan juga Bapak Sofyan.
Selamat untuk pernikahannya, Ibu Marta.
Bapak Sofyan.
Terima kasih sudah datang ke sini.
Ke Jakarta jauh-jauh dari Manado.
Ya, terima kasih banyak.
Ini kita semuanya penasaran.
Mungkin Bapak Sofyan dulu barangkali ya.
Ceritanya gimana sih sampai pada akhirnya.
Kesengsem sama ibu kota.
Ini gimana ceritanya nih, Mas?
Mami aja ceritain duluan.
Oh, boleh, boleh. Mami dulu.
2016. Tahun lalu ya.
Ya kan, baru dia.
Januari tanggal 5.
Kita beritu dengan.
Tapi melalui HP yang dia dapat waktu itu.
Nggak ini juga. Jadi.
Bukan dari orang, bukan dari itu ya.
Nyasar lah begitu.
Terus, tapi dia bukan karena telepon, cuma cari-cari.
Dan siapa barangkali ini.
Lalu dapat saya punya nomor.
Ya terpaksa saya angkat toh.
Dia belum sebut nama.
Jawabnya apa waktu itu Mas Sofian? Coba direka ulang.
Waktu itu kan nomor baru.
Kita belum nelpon, ah.
Saya kasih lepas dulu.
Waktu itu kan saya masih kerja.
Saya habis kerja.
Itu langsung jadi kemesraan.
Cuma 2 minggu aja.
Di komunikasi di handphone.
Tanggal 5 Januari kita ketemu Mami.
Begini aja kalau ngana mau dang.
Kalau ngana memang mau dan.
Betul-betul atau apa.
Datanglah ke saya itu.
Ya ibarat dari sini ke Bandung boleh enggak jauh, terlalu jauh.
Jam lah gitu ya. Begitu. Jam, 3.
tiga jam lah ya
Punya tempat kerja dang.
Oh, kalau kamu memang suka dan sama saya.
Kamu datang dong lihat saya punya keadaan atau apa.
Ya, dia datang betul.
Terus kita ya cuma sebentar dia ini.
Nanti dia pulang lagi kan kerja toh katu.
Dia tinggal, lalu dia bilang, ah.
Oh, betul juga tuh.
Suara saya masih.
Artinya dang, boleh dang begitu.
Muda lah begitu.
Ta bilang terserah dong pa ngana iyo toh.
Ya, enggak, karena saya sudah sekian tahun.
Tidak punya suami toh.
Kita bilang sudah meninggal.
Sudah 10 tahun lebih suami saya meninggalkan dulu.
Hidup sendiri di rumah.
Tidak ada bilang orang saudara atau.
Terus akhirnya ketemu?
Saat ketemu itu gimana tuh?
Ya itu kurang tanya dia aja. Mungkin Mas Sofyan bisa jawab.
Ya, luar biasa ketemu.
Luar biasa kaget.
Tidak ada rasa kaget.
Cuma kan dalam 2 minggu komunikasi kan sudah sebelum apa kan.
Mami papi to.
Oh, sudah mami papi juga.
Cuma mati di komunikasi ah.
Langsung pergi.
Sama mami, ketemu mami.
Mas Yuda ya ini.
Tapi saya tidak tahu mami ada di depan.
Oh, ini dia.
Lalu ayo kita masuk di dalam bercerita.
Sampai di dalam sudah.
Jabat tangan dulu baru pelukan.
Hari pertama tuh.
Cinta pandangan pertama juga terjadi setelah cinta dari suara-suara itu gitu kali ya, Mas Sofian. Iya.
Ya, yang bikin jatuh cinta pertama kali Mas Sofyan itu ya?
Iya ya. Nanti ya kita ngobrol-ngobrol lagi masih bersama dengan Mami Marta dan juga Papi Sofian bersama kami di Good Morning.
Ya, masih bersama kami di Good Morning dan kita masih berbicara dengan Pak Sofyan dan juga Ibu Marta.
Kita masih berbicara tentang pernikahan ya, yang memang ini menjadi kisah inspiratif ya bagi banyak orang.
Terutama tentang cinta barangkali.
Nah, ini pertanyaan terakhir sebelum kita masuk ke kuis ya.
Saya ingin tanya ke Mas Sofian dan juga ke Ibu Marta.
Menurut Mas Sofian sendiri, apa yang membuat Mas Sofian akhirnya mencintai seorang Ibu Marta?
Mencintai karena orangnya baik gitu.
Orangnya baik. Ada lagi kalimat lain?
Bisa bikin kita ada hiburan begitu dang, supaya komunikasi lancar.
Tunggu, Mas Sofyan sebelumnya sudah pernah berkenalan ataupun dekat dengan wanita lain belum?
Belum. Jadi ini cinta pertamanya Mas Sofyan?
Kalau Ibu Marta sendiri bagaimana?
Apa yang alasan Bu Marta mencintai Pak Sofyan?
Ya, karena dia juga saya lihat baik dengan saya, artinya mungkin itu diberikan oleh Tuhan.
Yang permintaan saya, ya saya bilang Tuhan, kalau memang Tuhan mau kasih lagi saya jodoh.
Kasihlah saya yang terbaik. Ya cuma Sofian saja yang.
Jadi ini jawaban dari Tuhan begitu ya.
Saya terima dari Tuhan lah gitu kan.
Ya cuma Sofian aja yang datang dan ini sama saya yang benar-benar.
Dan dia minta ya supaya kita itu mesti menikah. Dan juga seluruh pemerintah di desa itu kan datang hubungi kita bagaimana, bagaimana kata Sofian juga.
Ya biarlah kita menunggu ya, kalau ada rezeki yang Tuhan akan berikan, kita akan menikah.
Ya betul, kita bawa selalu dengan doa.
Tuhan, mungkin Tuhan sudah pertemukan saya dengan Sofian ini, sudah inilah barangkali saya punya jodoh dari Tuhan, berikan saya rezeki supaya saya cepat, cepat menikah ya bagaimana kehendak Tuhan yang Tuhan punya mau.
Namanya jodoh.
Tapi coba kita tes dulu nih Daniar, cocok nggak sebetulnya Ibu Marta dengan Bapak Sofyan ini?
Boleh ya Ibu Marta, Pak Sofyan kita main.
Kita main sebentar nih. Ini dipegang sama Bapak Pegang satu persatu.
Biar.
Jadi ini tes kecocokan. Kan sudah 2 minggu menikah, 1 tahun berkenalan.
Tepatnya. Ada beberapa pertanyaan, ada 3 pertanyaan soal pasangan masing-masing. Nanti Ibu Marta jawabannya tulis tentang Mas Sofyan, Mas Sofyan jawabannya tentang Ibu Marta. Saya kasih pertanyaan satu-satu dulu ya.
oke yang pertama pertanyaannya apa dah
Siap dulu, spidolnya disiapkan dulu. Nanti tulis yang besar-besar. Oke, ini saya keluarkan. Coba, oke.
Daniar di sana, saya kasih pertanyaannya ya.
Oke, yang pertama nih.
Ini harusnya gampang. Ayo kamu di tengah-tengah dan dipisahkan dulu sementara nih.
Coba sebutkan tempat dan tanggal lahir pasangan masing-masing.
Tempat dan tanggal lahirnya Bang Sofyan. Pak Sofyan, tempat dan tanggal lahirnya.
tempat dan tanggal lahir
tempat dan tanggal lahirnya ibu marta
Tempat dan tanggal lahir.
Tempat tanggal lahir.
Saya juga tulis.
Ibu Marta tempat tanggal lahir.
Betul. Baru kita.
Tanggal lahirnya Pak Sofyan berapa? Di mana?
Apa Mantehage.
Pasti tahu dong ya.
Kan kasih surprise gitu.
Jangan dulu dikasih lihat.
Oma Marta masih menulis.
Langsung Oma tanggalnya berapa?
Kang Marta tulisannya bagus ya.
Tanggalnya berapa, Oma?
Berarti baru umur 28.
Pak Sofian dikasih lihat jawabannya ke kamera.
Tanggal berapa itu?
Ibu Marta lahirnya.
Di mana dan tanggal berapa?
Coba Mas Sofian sebutkan.
Di mana itu?
Tanggal 31 Maret.
Betul tidak, Oma Marta?
Coba kalau Mbak Marta kasih lihat.
Coba kasih lihat.
Coba dibacakan Dan. Oke. Tanggal
Ini berarti di mana tanggal lahir tempatnya Oma?
Tanggal berapa, Oma?
Atau tegang.
Tapi tahunnya betul ya?
Pertanyaan nomor 2 nih.
Pertanyaan nomor 2 boleh.
Berapakah ukuran sepatu pasangan Anda?
Berarti Pak Sofyan Nah, Oma Marta pasangan.
Oma Marta, Oma Marta ukurannya.
Fian, nomor sepatunya dari Ibu Marta.
Pak Sofyan berapa nomor sepatunya?
Sofian 4.
Langsung jawab itu.
Berapa ukuran sepatunya, Pak Sofian?
Kasih lihat ke kamera.
Nah, ini pemirsa.
37.
37. Betul.
Gak, Oma?
Oke, sekarang Oma Marta berapa?
Coba kasih lihat.
Ukuran sepatu Pak Sofyan 40.
Informasi.
Tadi kata Pak Sofyan komunikasinya oke sama Bu Marta gitu.
Terakhir, saya mau dengar deh nasihat cintanya Bu Marta untuk kita semua begitu ya soal.
Karena kan kita menikah, ada mungkin berantem-berantem kecil-kecil.
itu gimana caranya
Atau gini aja nih yang terakhir nih.
Mas Sofian tunjukin dong.
Apa namanya, romantisnya Pak Sofyan sama Ibu Marta itu seperti apa di antara kita.
Aja. Terima kasih banyak ya, Mas Sofyan.
Terima kasih banyak sudah hadir ke Good Morning.
Semoga ini kisah cintanya Ibu Marta dan juga Pak Sofian ini bisa menular ke semua masyarakat.
Tadi komunikasinya mesti lancar.
Terus juga itulah baik dengan satu sama lain.
Terima kasih sekali lagi.
Sehat terus Pak Marta, Pak Sofian dan juga Ibu Marta.